Dari dalam negeri, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka berharap rencana pertemuan Megawati Soekarno Putri dengan Prabowo Subianto terrealisasi.
Gibran berharap pertemuan yang dilakukan di bulan baik akan membawa kebaikan.
Gibran menyebut bulan Ramadan menjadi momen yang pas untuk pertemuan Megawati dan Prabowo.
Gibran pun berharap pertemuan kedua tokoh itu bisa membawa dampak positif bagi politik Indonesia.